Lintas pelayanan LRT Jabodebek sepanjang 82,5 km masih dalam tahap pengerjaan tahap 1.
Pembangunan jalur sepanjang 44 km ini meliputi lintas pelayanan Cawang Cibubur sepanjang 14,89 km.
Cawang Dukuh Atas sepanjang 11,5 km, dan Cawang Bekasi Timur sepanjang 11,5 km.
Direktur Utama PT Adhi Karya Entus Asnawi menyebut pembangunan LRT Jabodebek tahap pertama molor dari target yang ditetapkan awal, yaitu akhir 2000.
Pelaksanaan pembangunan prasarana ini terkendala pembebasan lahan dan penetapan lokasi.
LRT Jabodebek ini memang sedianya harusnya selesai di akhir tahun.
Tetapi karena kemarin ada sedikit permasalahan.
Kesalahan di pembebasan tanah di Depo di Bekasi Timur.
Dan juga ada sedikit keterlambatan dalam penetapan depo di Penlok di Dukuh Atas ini.
Sehingga agak bergeser waktu operasi dan komersialnya LRT Jabodebek ini diperkirakan nanti pertengahan tahun 2020.
Sementara itu, LRT Jabodebek jalur 1 Taman Mini Harjamukti.
Melakukan uji coba pada level Grade of Automation atau GOA 0, yaitu pengoperasian kereta masih menggunakan masinis.
Sebelum dapat mengangkut penumpang, nantinya kereta ringan ini akan diuji coba hingga level GOE 3, yaitu kereta berjalan otomatis tanpa masinis.
Setelah itu bulan September 2021 itu kita akan sudah menguji cobakan kereta dengan menggunakan sistem driverless GOA 3.
Setelah itu bulan Maret 2020.
Itu secara konstruksi targetnya sudah selesai semua, baru kita menjalankan trial run.
Nah, trial run selama 3 bulan sampai dengan Juli 2022 itu betul-betul sudah full dilakukan oleh rekan-rekan PT Kereta Api dengan simulasi sudah seperti melayani penumpang.
Menyusul pembangunan fase 1, akan dilakukan pembangunan LRT Jabodebek tahap 2, yaitu jalur Dukuh Atas Senayan, Cibubur Bogor, dan Palmerah Grogol.
Nantinya seluruh lintas pelayanan LRT Jabodebek
Akan mencapai 82,5 km.
Indrayani Laksmi, Andriawan Saputra, Jakarta.